5 hari setelah bencana tanah longsor terjadi di Kampung Cimapak, Sukabumi, Jawa Barat.
Pencarian korban hilang masih dilakukan.
Salah satu yang memiliki peran penting adalah tim Disaster Victim Identification.
Di lokasi bencana longsor Sukabumi ini terdapat 4 posko.
Namun ada satu posko yang memiliki peran yang cukup penting, yaitu posko DVI.
Posko ini berfungsi untuk mengidentifikasi korban hilang ataupun korban yang ditemukan.
Agar bisa diidentifikasi identitasnya.
Tim Disaster Victim Identification atau DVI bekerja mengumpulkan informasi dasar.
Dari jasad korban bencana dan dari keluarga korban atau disebut antemortem.
Data antemortem adalah data korban sebelum meninggal.
Ada dua cara pengambilan data yang dilakukan.
Pertama, dengan metode sederhana seperti data fisik korban.
Baju yang dipakai, perhiasan, serta foto dokumentasi.
Dan kedua, dengan metode ilmiah, yaitu sidik jari, odontologi atau gigi, dan DNA korban.
Sangat penting ya.
Karena di pos antemortem itulah kita menggali semuanya.
Dengan kita kalau kita menemukan jasad atau jenazah tanpa ada ciri-ciri dari data sebelum dia meninggal.
Dari keluarga itu nggak bisa match.
Jadi sebaiknya kita menggali sebanyak mungkin data-data dari keluarga atau teman dekat.
Pakaian terakhirnya, apakah dan lain-lainnya yang sebanyak mungkin sehingga nanti apabila.
Setelah perolehan data antemortem lengkap.
Langkah selanjutnya yang dilakukan untuk mengidentifikasi korban adalah mengumpulkan data postmortem.
Data postmortem korban digunakan untuk mencocokkan data antemortem.
Jika kondisi korban sudah tidak memungkinkan diidentifikasi dengan data yang tersedia,
Tim DVI akan melakukan tes DNA.
Mungkin apabila sulit dari sidik jari juga tidak bisa teridentifikasi.
Dari odontologi juga tidak, mungkin kami kita terakhir itu DNA.
DNI itu 2 minggu.
Kami ambil dari keluarga, kemudian dari jenazah juga.
Kemudian bisa dicocokkan, apabila ada yang cocok kami rilis sesuai dengan hasil DNA.
Proses identifikasi korban pun bervariasi bergantung pada banyaknya data dan kondisi korban ketika ditemukan.
Beberapa korban hilang yang sudah ditemukan saat ini tidak memiliki sidik jari.
Hal ini mempersulit petugas untuk melakukan proses identifikasi.
Oleh karena itu data-data antemortem maupun postmortem sangat penting untuk mengidentifikasi korban.
Hingga saat ini korban hilang masih terus dilakukan pencarian.
Kita berharap korban agar segera ditemukan.
Franky Wijaya, Kabupaten Sukabumi.